Harga baru rumah bersubsidi akan diberlakukan mulai Juli 2019.
Aturan harga baru rumah subsidi ini merupakan tindak lanjut dari Peraturan Menteri Keuangan.
Terkait batas atas harga rumah yang dibebaskan dari pengenaan pajak pertambahan nilai.
Penerapan harga baru rumah subsidi ini ditetapkan berdasarkan zonasi.
Harga rumah yang akan mendapatkan pembebasan PPN di kawasan Jawa dan Sumatera.
Yaitu rumah seharga 140 juta rupiah pada 2009.
Kemudian di Kalimantan ditetapkan sebesar 153 juta rupiah pada tahun ini.
Sementara harga rumah yang dapat pembebasan PPN di Maluku, Bali, dan Nusa Tenggara pada 2019.
Yaitu 158 juta rupiah.
Setelah peraturan Menteri PUPR ini terbit, tepatnya 15 hari setelah aturan ini diundangkan.
Saat ini aturannya tinggal menunggu tanda tangan Menteri PUPR.